Kendaraan pemudik berjalan merayap dengan sesekali terhenti meski dilakukan rekayasa lalu lintas kontraflow dua lajur, namun kepadatan tol tak bisa dihindari.
Kepadatan tol Jakarta Cikampek terjadi mulai dari kilometer 57 Karawang, mengular panjang hingga kilometer 39 wilayah Bekasi.
Hal ini disebabkan oleh antrean masuk kendaraan yang akan mengisi bahan bakar minyak maupun istirahat setelah menempuh kemacetan cukup panjang.
Imbas dari antrean tersebut, saudara, kendaraan lain juga ikut tersendat dan macet.
Kendaraan yang terimbas kemacetan rest area ini hanya bisa berjalan dengan kecepatan sangat rendah dengan rata-rata sekitar 20 km per jam dengan sesekali terhenti kemudian jalan kembali.